Pelatih baru Timnas Indonesia Luis Milla mulai bergerilya untuk mencari pemain yang layak masuk dalam skuadnya.
Meski telah mendapatkan sodoran 40 nama dari dua asistennya, Luis Milla ingin melihat langsung performa calon anak asuhnya.
Pelatih baru Timnas Indonesia Luis Milla datang ke Stadion Kanjuruhan, Malang Sabtu sore.
Untuk melihat pertandingan turnamen pramusim Piala Presiden.
Laga antara PSTNI kontra Bhayangkara FC menjadi awal Luis Milla mencari calon pemain yang akan masuk ke dalam skuad asuhannya.
Luis Milla ingin melihat langsung kualitas para calon pemainnya saat berlaga di lapangan hijau.
Sebelumnya PSSI telah menyodorkan 40 nama lebih calon pemain timnas Indonesia senior.
Hasil pengamatan asisten pelatih Bima Sakti dan direktur teknik Danurwindo.
Namun Luis Milla tak ingin keliru memilih.
Dalam pencarian ini, Luis Milla memprioritaskan para pemain muda.
Selain mencari calon pemain dengan melihat turnamen pramusim, Luis Milla juga mengunjungi sejumlah klub di daerah.
Mila berharap dapat menemukan materi terbaik untuk masuk dalam skuad asuhannya nanti.
Primero hay que captar. Ya ha dicho el señor Fani que vamos a tener la primera concentración 22, 23, 24. Tengo que
Tener un conocimiento exacto de los futbolistas.
Ellos se tienen que adaptar a mi forma de pensar y yo me tengo que adaptar a las condiciones de ellos. A partir de ahí, lo
Mejor es que esa adaptación venga lo antes.
Luis Milla juga dijadwalkan bertemu dengan pelatih semua klub yang bertanding di Piala Presiden.
Presiden.
Luis Milla tak hanya ingin mengetahui pemain bagus secara teknik.
Namun calon anak asuhnya nanti juga memiliki karakter yang bagus di luar lapangan.
Itu menyodorkan kepada Luis Milla. Ini daftar 40 sampai kurang lebih 50 pemain.
Yang menurut pemantauan Danurwindo dan Bima Sakti seharusnya layak untuk bermain di tim nasional.
Tapi Luis Milla mau datang ke klub, mau melihat, menyaksikan langsung pertandingan karena dia.
Menyaksikan langsung nama yang disodorkan ini sesuai nggak?
Punya kemampuan nggak dia untuk diajak?
Rencananya seleksi tahap awal akan digelar pada tanggal 22 hingga 24 Februari di lapangan Karawaci, Jakarta.
Abdul Malik, Malang, Jawa Timur.